Good morning, kabar dari Anies Baswedan yang jatuh saat mencoba motor baru para petugas DKI Jakarta membuka edisi hari ini.
Momen ini terjadi saat Gubernur Anies memimpin apel kesiapan Dishub DKI Jakarta untuk perhelatan Asian Games 2018.
Di sela-sela acara, Anies sempat menjajal tiga motor ber-cc mesin besar yang akan digunakan para petugas Dishub DKI di lapangan Monas, Jakarta Pusat.
Salah satu motor yang dicoba Anies adalah motor berjenis cruiser.
Awalnya, Anies terlihat antusias dan lihai saat mencoba motor gede ini.
Namun saat ingin parkir, Anies terlihat kehilangan keseimbangan.
Hingga akhirnya terjatuh.
Hal ini pun sontak membuat para petugas Dishub langsung mengerumuni Anies, termasuk Kadishub DKI Andriansyah.
Motor yang dicoba Anies ini memang memiliki bobot yang tergolong berat untuk ukuran sepeda motor, yaitu sekitar 300 kg.
Karena menggendong mesin 1649 cc.
Motor ini bahkan harganya mirip-mirip dengan motor sekelas Big MPV mewah.
Dan dibanderol dengan harga
Miliar rupiah.
Ya, motor baru Dishub DKI yang dicoba Anies tergolong sebagai motor mewah.
Motor Eropa ini adalah motor pabrikan Jerman dengan tipe BMW K1600B.
Dalam unggahan akun Instagram pribadinya, Anies mengaku tidak tahu jika motor yang berat itu harus disanggah dengan dua kaki saat ingin diparkir.
Seakan tak kapok meski sudah terjatuh, Anies juga mencoba dua moge lain.
Yang juga digunakan Dishub DKI saat perhelatan Asian Games nanti.
Anies mencoba sebuah motor bergaya trail bermerek Kawasaki Versys X 250 yang harganya tidak kurang dari 70 juta rupiah.
Motor ini bermesin 250 cc dan dikenal tangguh di berbagai kondisi jalanan.
Dan terakhir, Anies juga tak lupa mencoba motor berjenis sport berkubikasi mesin 650 cc.
Meski tak sebesar dua motor lainnya.
Dengan nama Ninja 65 ini memiliki harga yang juga tergolong tinggi, yaitu sekitar 110 juta rupiah.
Berbeda dengan motor pertama, Anies berhasil mencoba dua motor ini tanpa jatuh dan terpaksa ditolong oleh petugas Dishub dan orang-orang yang di sekelilingnya.
Selain menjajal tiga motor baru Dishub, Anies juga melihat mobil dan bus yang disiapkan Dishub untuk mengawal atlet dan official Asian Games.